Setelah ditangkap pada Selasa petang kemarin dan dibawa ke Polres Purworejo,
Toto Santoso dan Fani Aminadia yang merupakan Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat.
Rabu pagi dipindahkan ke Polda Jawa Tengah untuk diperiksa secara mendalam.
Dengan pengawalan dari tim Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Toto Santoso tiba di Polda Jawa Tengah, Jalan Pahlawan Semarang sekitar pukul 8.45 waktu Indonesia Barat.
Pria 42 tahun yang mengklaim sebagai raja dari Keraton Agung Sejagat ini.
Langsung masuk ruangan penyidik untuk kembali diperiksa dan dimintai keterangan.
Selang satu jam, Fani Aminadia yang merupakan Ratu Keraton Agung Sejagat.
Tiba di Polda Jawa Tengah yang juga akan kembali diperiksa dan dimintai keterangan.
Oleh polisi, pasangan suami istri ini ditangkap pada Selasa petang di rumahnya di Desa Pogung,
Jurutengan, Kabupaten Purworejo.
Setelah cukup meresahkan masyarakat, seiring keduanya yang mendeklarasikan berdirinya Keraton Agung Sejagat.
Yang diklaim sebagai penerus kerajaan Majapahit.